Gue kangen banget sama
Kemarin Wulan gimana kondisinya?
Maaf gue belum jenguk soalnya.
Belum bisa ke sana.
Gak usah ngalahin pembicaraan.
Ada yang nggak beres nih.
Sekarang lo ikut gue.
Duduk sini dulu.
Duduk sini dulu.
Ada obat luka luar nggak?
Udah, diam.
Gue kangen lo pukul.
Gue juga kangen sama pipi lo yang mau meletus.
Waktunya tinggal 15 menit lagi.
Selesai nggak selesai harus dikumpulkan.
Ulangan kamu udah selesai?
Ini sebentar lagi, Pak.
Kamu ini mau sekolah nggak sih?
Lagi ulangan malah santai-santai saja.
Cepet sembuh ya.
Gue kangen banget sama Cireanya.
Lo.

Ya.

Ya.
Aman.
Kebetulan kamu datang, Man.
Raka mau jemput papa.
Naik apa, Kak?
Sam, sekalian antar gue ya.
Oh, yaudah. Ntar gue anterin lo dulu.
Gak apa-apa, Sam.
Gak apa-apa, Kak.
Terima kasih, Man.
Gue balik dulu ya.
Gue mau sholat dulu ya.
Lo tenang aja.
Gue sholatnya gak jauh kok.
Ini adalah hasil penyelidikan kami mengenai kasus kecelakaan yang menimpa anak Bapak.
Pak, itu apa, Pak?
Mobil yang menabrak Wulan.
Pak, ini boleh saya foto?
Pandika, sampai saat ini kami masih terus mencari pelakunya.
Saya mohon kasus ini untuk terus diselidiki, Pak.
Bagaimanapun juga pelakunya harus bertanggung jawab atas perbuatannya.
Ini sudah menjadi tanggung jawab kami.
Urusan kami sementara ini sudah selesai.
Kami permisi dulu.
Ya, terima kasih, Pak.
Semoga pelakunya cepat ketangkep ya, Pak.
Sekarang kita mau apa?
Mau ke rumah sakit, Bah?
Ya sudah, ayo kita ke sana.
Jadi yang terhebat. Jadilah kamu.
Siang.
ah angga tenth bad eh pak